Rancangan Undang-Undang Sumber Daya Air yang tengah dibahas pemerintah dan DPR menuai polemik.
Kalangan pengusaha mengkritisi sejumlah isi RUU yang memberatkan industri.
Setelah mendapat protes dari dunia usaha, aturan biaya konservasi air yang dibebankan kepada industri dihapuskan. Indonesia.
Sebelumnya dalam pasal 47 Rancangan Undang-Undang Sumber Daya Air yang saat ini masih digodok di DPR.
Aturan ini mendapat kecaman dari para pengusaha lantaran dinilai memberatkan pengusaha berbagai sektor.
Karena menambah beban operasional yang bisa berdampak pada konsumen.
Bahkan kalangan pengusaha sempat mengancam akan mengimpor air dari negara lain yang dinilai lebih murah.
Jika pemerintah tidak mencabut aturan ini.
Selain persoalan biaya untuk konservasi air yang dibebani.
Dibebankan ke industri, poin lain yang menjadi kritikan pelaku usaha.
Yakni terkait izin penggunaan sumber daya air untuk industri air minum dalam kemasan.
Yang hanya diberikan kepada BUMN atau BUMD.
Aturan ini dinilai membatasi ruang gerak industri.
Karena tidak sejalan dengan komitmen pemerintah yang mendorong keterlibatan swasta.
Kritik lainnya juga menyoroti pasal 62 yang menyebutkan pelaku industri yang menggunakan sumber daya air.
Wajib memberikan akses langsung ke masyarakat.
Untuk produksinya. Industri di
Larang memagari atau memberi rambu larang.
Masuk ke sumber air produksinya. Pelaku usaha keberatan.

Tahun 2004 yang dibatalkan Mahkamah Konstitusi pada 2015 lalu.

Pemerintah mengungkapkan akan mengakomodir poin-poin yang memberatkan pengusaha.
Aturan pengelolaan SDA ini diharapkan tetap mementingkan kemakmuran rakyat.
Namun di satu sisi juga diharapkan tidak menepikan kepentingan industri.
Lantaran industri termasuk salah satu sektor yang paling banyak memanfaatkan air sebagai bahan baku.
Para pengusaha yang tergabung dalam Asosiasi Pengusaha Indonesia mengeluhkan isi RUU Sumber Daya Air.
Yang dinilai berpotensi negatif bagi dunia usaha.
Apindo menilai RUU ini justru mencampur adukan pengelolaan sumber daya air sebagai fungsi sosial dan fungsi ekonomi.
Namun pemerintah mengklaim RUU ini bertujuan untuk memenuhi hak asasi air kepada seluruh masyarakat.
Sehingga air merupakan hak dasar manusia yang harus dikelola dan diawasi negara.
Kami akan bahas polemik RUU sumber daya air dalam segmen The Analyst.
Telah hadir di studio Direktur Apindo Research Institute Agung Pambudi.
Selamat sore Pak Agung, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Ini ada polemik terkait dengan klaim dari Apindo bahwa kenapa dalam RUU ini terkesan pemerintah mencampur adukan.
Antara air untuk masyarakat umum gitu, untuk sosial dengan ekonomi.
Dan juga kalau dari sisi pemerintah justru mengatakan bahwa komoditas air ini memang sangat penting.
Dan harus diatur oleh negara gitu dan diawasi oleh negara.
Apa sebenarnya menjadi poin poin keluhan yang disampaikan Apindo terkait dengan RUU
Ya, pertama polemik ini muncul kan akibat dari adanya putusan MK tahun 2013 yang lalu.
Yang prinsipnya itu memberikan batasan sehingga long short story begitu.
Dibatalkanlah Undang-Undang 7 tentang sumber daya air.
Yang lalu karena seperti itu muncul kekosongan hukum kan, kemudian digunakanlah Undang Undang Nomor 7.
Tentang pengairan.
Ya, itu yang tahun 70-an kalau nggak salah.

Nah, di sana sebenarnya apa yang diatur dalam putusan MK itu secara normatif baik-baik saja.
Karena yang ada enam inti di situ.
Yang pertama bahwa masyarakat atau rakyat harus bisa mendapatkan akses air tanpa terhalangi.
Kemudian yang kedua bahwa hak untuk mendapatkan akses air itu merupakan hak asasi.
Lalu yang ketiga perlindungan lingkungan hidup.
Yang mengelola itu semua adalah negara.
Serta yang kelima, nah ini yang kelima itu bahwa pengelolaan air untuk kepentingan publik harus dikelola bersama dengan BUMN dan BUMD.
Dan yang terakhir dimungkinkan untuk komersialisasi air.
Kalau ada air lebih gitu ya.
Melalui mekanisme licensing gitu kepada dunia usaha.
Di sini kan kita melihat sebenarnya ada bias seperti tadi dikatakan antara pengaturan air untuk kepentingan publik.
Kepentingan sosial dalam hal ini, yaitu misalkan untuk mandi, cuci, dan sanitasi dan lain sebagainya.
Dan yang untuk kegunaan komersial. Gitu.
Nah, yang untuk aspek ekonomi lah ini yang kita menjadi ada concern beberapa hal.
Yang pertama, di dalam draft yang ada, at least draft yang sedang beredar ya, tentu draft itu juga akan ada perubahan perubahan nantinya.
Tapi at least yang ada sekarang ini ada beberapa concern di situ.
Yang pertama misalkan adanya keharusan untuk pengelolaan air itu dari sisi komersial antara pelaku usaha swasta dengan BUMN dan BUMD.
Itu padahal kita sudah mengkontribusikan melalui pajak dan pendapatan negara non pajak lainnya.
Lalu ada juga hal yang krusial terkait ke governance-nya, karena di sini ada dalam pasal yang mengaturnya memungkinkan atau kan memberikan akses masyarakat untuk secara terbuka masuk ke dalam lingkup air yang dikelola oleh berbagai pihak termasuk swasta.
Oke, artinya masyarakat jika ini memang disahkan, berarti masyarakat secara bebas bisa kita katakan masuk ke dalam pabrik gitu ya, atau masuk ke dalam suatu industri untuk mengambil air.
Dari sana gitu? Iya, kalau tidak berubah dari isi yang ada sekarang ini akan demikian. Dan itu menimbulkan satu persoalan besar bahwa kemudian dari sisi keamanan untuk higienis dari air itu sendiri kita menjadi tidak terkontrol lagi karena ada pihak luar yang masuk.
Jadi governance atau tata kelola airnya menjadi persoalan.
Oke, terkait dengan tata kelola air selama ini yang dijalankan oleh industri itu seperti apa? Apakah memang bersinggungan juga dengan air?
Untuk sosial atau memang kalau di industri untuk air ekonomi ya memang tidak ada kaitannya sebenarnya.
Sebenarnya sudah cukup clear cut ya bahwa yang terkait industri lebih pada fokus untuk air untuk kebutuhan privat atau komersialisasi lah dari sisi itu.
Artinya itu sudah ada pengaturannya sendiri selama ini dan diatur dengan peraturan-peraturan yang terkait dengan bisnis banyak hal gitu.
Termasuk juga ketentuan-ketentuan untuk melindungi lingkungan hidup.
Juga termasuk ketentuan terkait dengan penggunaan air, misalkan di kawasan industri, himpunan kawasan industri itu ada pengaturan PP, peraturan pemerintah yang mengatur tentang kewajiban bagi kawasan industri untuk menyediakan air bagi tenan-tenannya yang ada itu, air juga bagi pengelolaan limbah.
Lalu bank garansi, kemudian kewajiban bermitra ataupun kerjasama dengan BUMD kan itu kemudian menjadi tidak pas gitu.
Jadi ada semacam miss pencampuran antara fungsi sosial yang itu memang domainnya negara untuk menyediakan melalui PDAM misalkan.
Dan pipanisasi atau spam sistem penyediaan air minum.
Dan yang untuk kebutuhan privat.
Nah, ini yang so far dalam batang tubuh draft RUU yang ada ini mix begitu.
Nah, memang di beberapa hari terakhir ini kita mendengar ada statement yang melegakan dari Bapak Menteri Pupera yang menyatakan bahwa yang dimaksudkan adalah hanya untuk kebutuhan yang pipanisasi untuk ke masyarakat, untuk kebutuhan publik itu.
Singkatnya salah satu contoh simpelnya yang dikelola oleh PDAM begitu. Nah,
Bukan untuk kebutuhan komersialisasi.
Nah, kalau itu soalnya tentu tidak akan menjadi polemik seperti ini.
Tetapi kata pasal pasal RUU nya tidak demikian.
Nah, tentu kita berharap bahwa respon dari Bapak Menteri ini merupakan respon atas polemik yang muncul sehingga hopefully ini juga mendengarkan dunia usaha.
Karena kami cukup terkejut sebenarnya sekitar.
2-3 minggu lalu ketika pertama kali mendengar ini dengan segala batang tubuh yang sudah rapi seperti itu. Kenapa? Karena memang saat itu kami tidak dilibatkan gitu.
Lagi-lagi tidak dilibatkan gitu pihak pengusaha ya, karena berbagai kebijakan pun juga yang paling jelas contohnya pada saat penentuan dari libur tambahan cuti bersama Lebaran gitu ya, ternyata sudah keluar namun pengusaha belum diajak ngomong gitu sama pemerintah.
Akhir minggu.
Mengadakan semacam FGD gitu dengan para pihak terkait termasuk dari unsur DPR.
Dari unsur pemerintah, bahkan dari unsur kalangan agama lah misalkan.
Dari NU dalam hal ini dan lain sebagainya.
Nah, dari sana memang muncul satu harapan seserta harapan begitu ya.
Bahwa disampaikan di sana tentu akan mendengar lebih lanjut dari dunia usaha.
Bla bla bla. Nah, karena itu kita ingin di waktu yang tersisa sebelum sampai pembahasan pembahasan di DPR ini.
Dan pada saatnya nanti pembahasan di DPR kita ingin memberikan masukan masukan dari aspek dunia usaha.
Terus terang kita sempat agak khawatir melihat pada.
Sudah ada undangannya atau sudah ada mungkin jadwal gitu bertemu dengan pemerintah?
Untuk membahas terkait dengan RUU ini dari sisi industri, dari sisi pengusaha.
So far belum, tetapi itu pemerintah welcome.
Dari kementerian lembaga yang ditunjuk welcome untuk ini.
Nah, salah satu juga kenapa kami cukup khawatir itu.
Agak sempat kami menimbang-nimbang kenapa begitu adalah ketika perintah presiden.
Penugasan kepada menteri-menteri terkait di kabinet presiden untuk menyusun RUU ini.
Loh, kok tidak melibatkan Menteri Perindustrian?
Oke, dampaknya sebenarnya seperti apa sih sehingga akhirnya Apindo mengeluarkan gitu ya pendapatnya terkait dengan RUU ini?
Seberapa besar dampaknya ke industri?
Sebenarnya tujuannya kan baik gitu ya untuk kembali penyediaan air mungkin untuk secara umum.
Namun dampaknya seberapa besar?
Apakah sampai ke tarifnya nanti karena pemerintah juga sempat mengatakan jika ada pungutan-pungutan seperti ini.
Sehingga akhirnya mau tidak mau harga jual yang dinaikkan oleh pengusaha karena akhirnya masyarakat juga gitu yang harus.
penghutang penghutang seperti ini sehingga akhirnya mau tidak mau harga jual dinaikkan oleh pengusaha karena akhirnya masyarakat juga gitu yang harus

Double dipping ya, karena kita di pungutan-pungutan lain sudah kena, baik yang bersifat pajak ataupun pendapatan negara bukan pajak.
Nah, untuk itu tentu tidak ada alasan untuk menerapkan pungutan itu lagi.
Question kita sebenarnya ini hitam putih. Kita tolak total untuk adanya pungutan itu karena memang tidak berdasar.
Dan kalau concernnya adalah untuk melindungi lingkungan hidup dan akses masyarakat sudah banyak.
Peraturan perundang undangan terkait yang mengatur itu.
Lingkungan hidupnya.
Itu pengelolaan dan lain sebagainya.
Kadang masyarakat dan juga policy maker yang mix itu karena kurang memahami persoalan dengan komprehensif.
Salah satu contoh, ini saya mengutip dari ahli yang berdiskusi dengan kami, pakar di bidang pengelolaan sumber daya air.
Persoalannya kalau yang dipersoalkan itu adalah pada kelangkaan air itu keliru gitu.
Karena sebagai negara tropis kita ini masih jauh di atas internasional standar kita untuk itu. Dan.
Tapi pengelolaannya yang kurang.
Pengelolaan itu poin yang sangat luar biasa. Bahkan
Yang mungkin pemerintah merasa bahwa oke, industri ini juga harus bertanggung jawab dong.
Karena kan juga ibaratnya menghabiskan gitu air yang ada di Indonesia sehingga ada RUU ini membuat akhirnya ada sedikit.
Kita bisa katakan CSR lah dari industri gitu.
Yang menghabiskan gitu air di tanah Indonesia, kemudian juga akhirnya dikelola lagi untuk masyarakat lebih luas. Gitu.
Yang terminologi menghabiskan itu yang saya tidak sepakat.
Terus terang saja.
Kita ingin dapat dukungan laten dari masyarakat sekitar, ya kita pasti akan dengan sendirinya gitu.
Kalau ingin sustainable.
Yang saya katakan tadi bahkan ya.
Bahkan kalau perlu Indonesia justru mengekspor air gitu.
Justru karena kita kelebihan.
Nah, untuk bisa melakukan itu tata kelola airnya harus benar.
Jangan dibebankan ke industrinya dulu justru gitu sekarang ya.
Silahkan buat untuk infrastruktur.
Lemahnya infrastruktur untuk air.
Jadi sayang sekali di negara tropis ini air yang jatuh dari hujan, air dari permukaan itu lari semua ke laut kebuang.
Semestinya lah dibuat dam-dam, waduk-waduk yang memadai untuk itu.
Sudah ada upaya itu.
Dalam kepemimpinan Presiden Jokowi ini sudah ada tambahan, tapi tetap masih belum memadai.
Masa sih kita kalah sama Malaysia, negara kecil itu.
Apindo bahkan sampai ingin mengirimkan surat ke Presiden Jokowi kalau tidak salah.
Gitu ya rencananya untuk.
Belum sampai ke sana lah.
Itu last resort lah kalau.
Tapi kita kan sekarang sudah cukup melihat ada tanggapan positif dari pemerintah, dari DPR, dari kalangan social society.
Nah, itu yang kita harap.
Dengan proses dialog yang baik ini kita akan bisa sampai pada satu kesepakatan bersama tentang bagaimana mengelola air ini.
Untuk ke fungsi sosial, ekonomi, dan sekaligus.
Oke, lagi-lagi sebenarnya pemerintah ini harus belajar sepertinya gitu ya, karena sering kali mengeluarkan regulasi gitu.
Tapi semua pihak yang berkaitan dengan regulasi ini belum diundang namun sudah dikeluarkan terlebih dahulu gitu.
Belum diajak diskusi namun sudah keluar dulu draft-draftnya gitu sehingga membuat akhirnya ada polemik gitu.
Sementara kalau kita misalnya mungkin Apindo diundang, kemudian juga masyarakat dan juga ahli-ahli lingkungan hidup diundang dulu gitu.
Sebelum akhirnya draft ini keluar, mungkin tidak akan ada polemik seperti ini gitu ya.
Inilah mungkin beauty of democracy juga begitu.
Jadi ada proses dialog public private dialog seperti ini yang kita harapkan karena kita kan ingin dunia usaha itu kualitas kebijakan kita bagus.
Karena sering kali.
Ada good intention dari government untuk membuat regulasi, tapi sayangnya didekati dengan wrong policy. Gitu. Nah, itu.
Itu yang nggak match antara tujuan baik dengan policy yang keliru.
Itu yang coba kita hindari dan dunia usaha ingin memberikan pendapat alternatif sumbang saran untuk itu.
Oke, ditunggu undangannya dari pemerintah gitu ya, Avindo ya. Oke, Maksi.
Direktur Apindo Research Institute Agung Pambudi sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.